Tergiur dengan hadiah Rp1 juta dari perangkat desa setempat, warga di kawasan aliran Sungai Brantas terus memburu ikan predator Arapaima gigas.
Dan selama 3 hari terakhir, warga ternyata telah berhasil menangkap hingga 9 ikan arapaima gigas dan telah menjualnya kepada pedagang ikan seharga Rp600.000 per ekornya.
Sejak Senin hingga Rabu sore, warga di kawasan pintu air Rolak Songo aliran Sungai Brantas di kawasan Desa Tarik Sidoarjo, Jawa Timur masih terus memburu ikan predator berukuran raksasa Arapaima gigas.
Mulai dengan menggunakan cara tradisional dengan alat pancing hingga memakai jaring dan sampan untuk dapat mencapai tengah aliran Sungai Brantas.
Warga semakin bersemangat mencari karena perangkat desa menjanjikan akan membeli seharga Rp1 juta.
Rupiah untuk warga yang dapat menangkap ikan predator ini hidup-hidup.
Seperti yang dilakukan Joko, warga desa Tarik yang berhasil menangkap ikan Arapaima gigas hidup-hidup.
Dengan dibantu beberapa rekannya pada Rabu sore, ikan tangkapannya akhirnya dibeli seharga Rp1 juta oleh perangkat desa.
Hingga saat ini warga telah berhasil menangkap 9 ekor ikan arapaima gigas di aliran Sungai Brantas ini.
Dan hasil tangkapannya dijual kepada pedagang ikan seharga Rp600.000 per ekor.
Diperkirakan seekor ikan Arapaima gigas berukuran lebih dari 1,5 meter dan berat mencapai hingga 40 kg.
Kan keberapa ini tangkap?
Ini kemudian sudah ditangkap mau dibawa ke mana nih?
Dijual sendiri, dijagal.
Ini dijual Pak Lurah. Pak Lurah.
Dijual, oh, dibeli Pak Lurah.
Untuk pembuktian Menteri Perikanan.
Berarti ini sudah ikan yang ke-9.
Ya, minta hidup.
Yang sebelumnya 8 ikan lainnya?
Itu dapat 600. 600.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari perangkat desa mengenai peruntukan pembelian ikan Arapaima gigas ini.
Diduga masih terdapat puluhan ikan arapaima gigas di aliran Sungai Brantas yang sengaja dilepaskan oleh seseorang yang hingga saat ini masih dalam pemeriksaan dinas terkait.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang